Kicimpring kita kan mau dikasih merek.
Akang mau belajar dulu.
Biar nggak salah.
Es krim pesanan emak mana?
Bukan Emus yang lupa.
Kan tadi emak udah bilang.
Karyawan kamu berapa orang?
Tadinya kerja di rumah saya.
Cuma buat bantu cuci setrika.
di rumah saya
Istri sama ibu mertua.
Saya juga ikut ngebantu.
Buat nambah karyawan.
Saya merasa berkhianat.
Bahar berkhianat.
Kang Bahar bukan cuma nitip anak anaknya.
Tapi juga nyuruh saya nerusin bisnisnya.
Bisnis yang dibangun.
Dan dijaga Kang Bahar.
Selama 30 tahun lebih.
Saya mengerti persoalannya.
Saya faham pertimbangan kamu.
Kang Bahar itu teman dekat saya.
Sahabat sejak kecil.
Saya tahu persis.
Siapa Kang Bahar?
Kalau Kang Bahar.
Di sana sekarang.
Melihat kamu di sini.
Justru dia akan merasa bangga.
Ubed itu kelihatan dia jatuh cinta sama Diza.
Kalau jatuh cinta, memangnya kenapa?
Ubed udah pasti bakal bertepuk sebelah tangan.
Aku gak tega kalau nanti harus lihat Ubed patah hati.
Berarti kamu sayang sama Ubed.
Iya, tapi sebagai teman.
Saya lapar. Makan yuk.
Maaf, cuma bisa nraktir bakso cuanki.
Sesuai dengan keadaan dompet.
Kalau pengen yang lebih enak, lebih mahal, berarti saya harus balik lagi jadi copet.
Awas aja kalau kamu balik lagi jadi copet.
Teh, belajar nyopet di mana?
Saya mau belajar juga.
Jawab. Masih jauh dari balik modal.
Tapi ada pembeli kan?
Kayak yang beli mah ada, tapi belum banyak.
Kamu, saya, kita baru merintis.
Tapi isi dompet saya payah.
Suka bikin istri saya naik darah.
Lebih payah dari waktu kamu masih ngamen di terminal.
Sebelum jadi anak buah saya.
Karena sekarang udah ada tanggungan.
Kita pernah susah.
Mungkin kita harus susah sekali lagi.
Lebih susah dari waktu itu.
Kita bisa lebih menghargai kesenangan itu.
Kalau kita nanti ternyata lupa bersyukur.
Seenggaknya kita pernah punya kenangan.
Pernah jadi orang susah.
Di sini sama siapa?
Kita belum nikah.
Kita nikah dulu.
Kamu gak mau jadi istri aku?
Gak mau sekarang.
Kalau kerjaan kamu bukan kerjaan yang sekarang.
Aku gak mau hidup aku jadi gak tenang.
Gara gara selalu mikir nasib kamu.
Kayak waktu itu pas mau Lebaran.
Kamu ngilang gak ada kabar.
Udah 2 minggu aku baru tahu.
Kalau kamu dibawa ke Citapen.
Tangan kamu patah.
Aku harus kerja apa?
Kerja apa aja?
Yang penting kerja normal.
Memangnya kerjaanku yang sekarang bukan kerjaan normal?
Aku mau nyari kerjaan lain.

gak enak ada pelayanan foreign

masuk ke hinduberg

Pelesiran dulu ke rumah Kang Bagja.
Terus belok ke si Komar.
Yang sekarang dagang kue balok.
Buku apa?
Buku tentang merek.
Kicimpring kita kan mau dikasih merek.
Akang mau belajar dulu.
Biar nggak salah.
Es krim pesanan emak mana?
Bukan Emus yang lupa.
Kan tadi emak udah bilang.
Mak cuma bilang beli es krim.
Tapi emak lupa.